Wah, senang sekali nih.
Di Minggu pagi ini kita akan mengajak Anda semua buat jalan-jalan.
kita jalan jalan kemana nih
Kita ada di Jakarta Fair Kemayoran ya, yang buka sampai 17 Juli.
Aduh, kangen banget sih ya.
Betul, 2 tahun udah nggak ada Jakarta Fair, sekarang saatnya ada.
Kita akan explore. Kira-kira di dalam semeriah setahun beberapa tahun belakangan ini nggak ya?
Katanya sebelum pandemi banyak banget tuh ya yang datang ke sini.
Ya udah kita makan bareng apa gimana?
Bentar, bentar, kayaknya nggak seru banget nih.
Kalau kita di dalam tapi kita nggak bikin challenge.
Kebetulan kan di dalam juga bisa jajannya pakai cash ya.
Ibu manajer biasa kasih dulu nih uang.
Ribu buat Alfian, 100.000 buat saya.
Dicukup-cukupin dong.
Ya udah. Kita jadi mencar ya.
Kita mencar, nanti akan kita ketemu buat makan bareng.
Digelar di Arena G Expo Kemayoran, Jakarta Utara, Jakarta Fair selalu ramai pengunjung.
Apalagi setelah event tahunan terbesar se-Asia Tenggara ini sempat ditiadakan karena pandemi COVID-19.
Untuk tiket masuk, pengunjung bisa membeli secara online.
Ataupun offline seharga Rp30.000 sampai Rp100.000.
Di sini mau cari apa aja ada.
Dari kebutuhan harian sampai hiburan.
Tinggal pastikan aja bahwa uang yang cukup baik tunai maupun digital dan fisik yang kuat untuk keliling.
Kalau saya sih naik warawiri dulu deh.
Simpan tenaga di tengah panas terik matahari pagi ini.
Di sini tinggal bayar aja tiketnya Rp8.000.
Rutenya dari Pusat Niaga sampai Gambir Expo.
Kalau mau sebaliknya tuh nambah lagi
Kalau mau bundling bisa Rp15.000 untuk trip bolak-balik.
Di sebelah saya ada rombongan ibu-ibu nih.
Ada stand yang mau dituju gak nih?
Mau beli apa kira-kira dari Jakarta Fair?
Stand pameran dibagi ke dalam 11 area.
Dikelompokkan sesuai dengan kategori barang yang dijual.
Incaran kami adalah kulinernya.
Letaknya menyebar dari mulai Selasar dan Gambir Expo.
Nah, Alfian kelihatannya udah sampai tujuan nih.
Ada apa aja tuh yang menarik di sana?
Kamu keasikan di atas warawiri sih.
Berkeliling lokasi PRJ ada satu nih.
Lokasi yang menarik perhatian saya.
Beragam olahan kuliner Betawi tersedia di sini.
Nah, ini nih yang menarik nih.
Kira-kira saya boleh bantuin ngaduk nggak?
Boleh ya? Oke.
Yuk, kita coba ngaduk ya.
Oke Bang Bro, bedanya apa antara yang kuning sama yang hitam?
Ini dia beda ketannya.
Kalau ini ketan putih original.
Sedangkan yang ini ketan hitam.
Beda ketannya dia.
Udah berapa lama ngaduk ini tadi?
Dari pagi dari jam berapa?
Sekitaran jam 8-an lah.
Udah 3 jam lebih loh ngaduk begini.
boleh cobain gak bang bro
Iya. Ini ngaduknya ada teknik khusus nggak?
Biasanya mah ada.
Apa tekniknya gimana?
Cuman didorong-dorong gini aja.
Yang penting.
Yang penting dia kekerok kalau mau itu sih.
Karena kalau gosong rasanya pahit ya.
Nah, itu dia kayak kehidupan.
Sabar ya, Bang.
Gak mau pulang dengan tangan hampa, saya pun membeli dua kemasan dodol Betawi masing-masing seberat 250 gram, seharga Rp25.000 per kemasan.
Sekarang kita icip-icip ya dodolnya kayak apa.
Bagi-bagi sama Daniar.
Untuk pelepas dahaga, saya pun ingin mencoba minuman khas Betawi, es selendang mayang.
Es dengan kuah santan dan pemanis berwarna merah ini sangat segar dinikmati saat siang hari.
Untuk menikmati kesegaran es selendang mayang ini, kita harus menebus seharga Rp10.000 per gelasnya.
Dan sisa uang saya tinggal Rp30.000.
Nggak ke PRJ namanya kalau nggak menikmati kerak telur.
Gak susah untuk menemukan penjual kerak telur.
Mereka tersebar di wilayah Pekan Raya Jakarta.
Bang, pesan kerak telurnya satu. Tapi sebelumnya bedanya antara telur bebek sama telur ayam apa?
Kalau telur bebek lebih gurih, Pak.
Jadi biar spesial.
Oke, kalau gitu bikinin satu yang pakai telur bebek. Harganya berapa?
Ribu, wah pas banget nih.
Duitnya tinggal 30.000, jadi satu porsi kerak telur, telur bebek.
Nah, udah habis nih uang Rp100.000.
Kira-kira Daniar akan dapat apa aja ya?
Yes, Alfian, sekarang giliran ikut saya ke area stand makanan kekinian.
Waduh, di Jakarta Fair rasa Korea Selatan, mau jajan topoki.
Ada apa aja?
Sini kita menyediakan tteokbokki original, ada omuk juga, ada kondok juga seperti itu.
Satu porsinya berapa?
Kalau pedas.
Bertekstur kenyal, topoki terbuat dari tepung beras dan dibumbui saus gochujang.
Topoki biasanya bercita rasa pedas manis.
Tapi topoki yang saya pesan ini dominan pedas.
Oke, terima kasih.
Sabar sih pengen coba.
Enak pedes-pedes gitu. Cari yang lain.
Menarik banget nih.
Ini bayinya kepiting ya, Ibu?
Mau dong Bu, yang paling enak rasa apa nih?
Barbecue, oh, tapi ini udah pedes.
Om, oke. Seaweed ya.
Tiwi satu porsi.
Seporsinya berapa nih?
Oh ya udah, oke. Berarti aku beli ini satu.
Buat pecinta kuliner seafood, bayi kepiting yang digoreng kering ini patut dicoba.
Biasanya kita akan repot buka cangkang dan capit tiap makan kepiting ya.
Yang ini tinggal hap dan semua bagian.
Bisa dinikmati.
Baby crabnya hanya digoreng setelah dicelupkan ke tepung, lalu taburkan bumbu sesuai selera.
Nah, yang menarik dari stand-stand di pameran adalah banyak kegiatan seru yang ditawarkan selain barang jualannya.
Kayak yang ini nih, sambil nunggu pesanan saya matang, main dulu deh.
Mending lanjut jajan lagi, beli yang seger-seger kayak Blue Summer. Minum.
Dingin ini campuran dari potongan sunkist, jus jeruk, dan teh bunga telang.
Dan campurannya pas, nggak terlalu manis.
Beli ini ya makanan ringan ya, kita beli snack-snack nih.
Aku mau dong.
Makasih. Yeah.
Ada sisa 5.000, kita ketemu Alfian.
Misi pesen apa?
Ini belanjaannya 95.000 loh ya.
Kalau aku pas banget 100 ribu.
Sekarang mungkin kita mau icip-icip dulu kira-kira bagaimana rasanya jajanan yang dibeli sama Daniar dan jajanan yang saya beli.
Jadi kita mau ngabisin makanan ini dulu.
Nah, jadi buat Anda-anda semua yang mungkin penasaran pengen datang ke Pekan Raya Jakarta, nggak usah khawatir.
Ini akan berlangsung sampai dengan tanggal berapa Juli?
17 Juli. Tinggal pilih mau tiket yang kayak kita gini cuma datang-datang ke stand atau tiket bundling sama nonton konsernya.
itu dari rp enam puluh sampai rp seratus

Dan jangan lupa protokol kesehatannya dijaga ya, supaya kita bisa menikmati ini semua dengan pelonggaran yang ada tapi tetap sehat.
Kalau gitu udahan dulu yuk.
Udahan dulu ya di Weekend Getaway kali ini.
Kita ketemu lagi di Weekend Getaway selanjutnya.